Perempuan ini harus digelandang ke ruang reskrim Polsek Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat.
Perempuan yang berprofesi sebagai asisten rumah tangga ini ditangkap di rumahnya karena telah membuang janin yang dikandungnya.
Penangkapan tersangka berawal dari ditemukannya jasad bayi yang dibungkus kardus di selokan kompleks Jalan Matematika.
Warga curiga karena bungkusan yang sudah teronggok selama 2 hari itu mengeluarkan bau tak sedap.
Dia maksain buka tuh, disuruh buka sama yang lain, pas dibuka taunya ada jari.
Oh, jaring. Terus udah itu.
Pas tahu ada jari, baru tuh pada manggil ini RT.
Udah manggil RT RW, baru manggil polisi, satpamnya nih.
Polisi berhasil membongkar identitas pelaku karena aksi pelaku terekam kamera CCTV kompleks dan dikenali oleh warga sekitar.
Dalam arti dia tidak mau diketahui orang dan mungkin dengan hasil hubungan gelap ataupun dia malu ataupun nah, ya akhirnya berbuat suatu aborsi.
Sementara belum nikah.
Polisi masih memburu kekasih pelaku yang masih buron.
Sementara itu, akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 10 tahun penjara.
Berakhir sudah aksi bejat pria berusia 45 tahun ini.
Warga desa Temon, Ponorogo, Jawa Timur ini 6 bulan lebih mencabuli anak tirinya.
Bahkan kini anak tirinya yang masih berusia 15 tahun hamil 4 bulan.
Pelaku leluasa mencabuli anak tirinya lantaran istrinya bekerja di Surabaya dan jarang pulang.
Aksi pelaku terbongkar saat istrinya pulang ke Ponorogo dan curiga melihat perut anaknya yang membuncit.
Korban tak bisa menolak perbuatan ayah tirinya.
Pelaku selalu mengancam akan menceraikan ibunya.
Jika korban tak mau memenuhi nafsu bejat pelaku.
Dan ada tekanan dari korban kepada korban, dari tersangka kepada korban.
Kalau tidak melakukan akhirnya akan diancam.
Baik rumah tangganya bubar, baik kepada keamanan kepada korban tersebut.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman penjara minimal 5 tahun dan maksimal 15 tahun. Tim Liputan CNN Indonesia.